Indonesia Season 2 mulai 29 Oktober di GTV. Kenapa aku sampai tertidur?

Teh, ini kok air panas habis. Ambung bikin obat. Coba Ambo lihat. Tadi air panas penuh di termos. Kenapa sekarang habis?
Mana ambo tahu. Tadi ambo buka termos, air panas udah habis.
Ya, kalau baik itu biar Ambo masak dulu lah.
Ya kalau memang harus masak ya masak lah, daripada ntar Ambo nggak bisa minum obat.
Ya, kalau sudah masak, Ambo beritahu.
Teh, si Nurmainah ke mana?
Kok dia nggak ada di kamar?
Barangkali masuk kamar mandi.
Tadi yang gue lihat dia masuk ke sana.
Ya sudah, bilang sama dia.
Kalau sudah selesai, cepat-cepat kembali ke kamar ya.
Ambo sudah tak sabar.
Perasaan dah ambo masukkan kayu bakar ke dalam.
Mudah-mudahan sia teh lama pasrahnya.
Ngana nyanda ado.
Apa masih di luar?
Dah pikun ambo.
Dah pikun hari ambo.
Lah tigo ambo.